Update perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia, jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 4.607 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi, total kasus positif COVID-19 menjadi 1.414.741 orang.
Sementara itu diumumkan tambahan 6.016 pasien sembuh dan totalnya kini 1.237.470 orang.
Kementerian Kesehatan lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 100 pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 38.329 jiwa.